Perasaan kita nggak punya salah deh, Pak Ustadz.
Kenapa dihukum, Pak Ustadz?
Perasaan Ustadz dari tadi kita tuh nggak bikin onar, gak ngapa-ngapain, cuma main bola.
Ustadz Musa yang mulia dasantun datang ke sini nyariin kalian.
Bukan untuk mencari cari kesalahan kalian.
Dan bertanya apakah kalian berbuat keonaran hari ini atau tidak.
Tapi Ustadz ke sini mau kasih tahu bahwa.
Penilik yang menilai pondok pesantren Kunanta dan akan.
Ini jatuhnya lebih ke pelit, medit, merki.
Saya pikir kalau kondisi ini dibiarkan terus.
Kenapa kok kayak kebakaran jenggot gitu?
Ustaz Zainuddin memang punya jenggot?
Tuh.
Ustadz, ini ada yang penting.
Kata Lilis sama Ayu, tim penilik udah dateng.
Tim penilik udah datang.
Aduh, gimana ini usaha kita baru siap-siap nih.
Saya sambut dulu mereka untuk datang.
Biar lama kan tuh.
Nah, Ustadz ada kesempatan buat beres beres sama anak anak ya.
Kasih obat tidur.
Loh, supaya para penilik itu tidur.
begitu bangun udah rapih semua penuh pesantren ini
Ustadz, itu nggak boleh.
gak boleh ya
Kalau gitu sekarang gini aja.
Saya minta bantuan Pak De, Positi, Mr. Sergei.
Bahkan Pak Saiful sekalian untuk membantu.
Merapikan pondok pesantren Kunanta ini.
Termasuk anak-anak juga saya suruh.
Nah, saya setuju kalau kayak gitu.
Saya biar kasih tahu Pak Ade sama Positi ya.
Makasih ya semuanya.
Apaan sih Ustadz?
Panik sih, panik Ustadz.
Tapi nggak gitu juga kali.
Sergei mana?
Ya udah lewat aja tuh.
Ini kok masih pada main ya Allah.
Penilik pesantren itu udah datang.
Ayo buruan rapiin pesantrennya.
Masih gak rapi.
Nanti pesantren kita bisa dinilai jelek.
Emangnya kalian mau Kunanta ditutup?
Nggak mau lah.
Ayo kita kerja bakti.
Kalian ambil sapu lidi.
Semuanya dia pokoknya semuanya.
Nah, terus kalau kalian lihat sampah,
Masukin ke tong sampah.
Yuk, yuk, yuk, yuk.
Kok malah kamu sih yang nyuruh-nyuruh kita?
Kita itu cuma mau nurutin apa yang dikatakan sama Ustazah Nurul.
Jadi sekarang ini.
Ustazah harus bilang ke Trio Centil.
Kita harus melakukan.
Pungutin sampah kayak apa ya?
Sama seperti Ayu bilang barusan ya.
Kita tuh gak usah berantem lagi.
Kita itu harusnya kerjasama buat kerja bakti hari ini.
Lagian kita kan kerja bakti buat ya pesantren Kunanta, ya enggak?
Tar.
Aku yang mau.
Ayo dong, Nak, bersih-bersih.
Jangan malah kayak gini, yang tertib.
Pokoknya nanti Pak Saipul bakalan lewat.
Abis itu kalengnya bunyi.
Abis itu aku tinggal taruhin kelereng deh.
Terus itu dia kepleset.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Perasaan kita nggak punya salah deh, Pak Ustadz.
Kenapa dihukum, Pak Ustadz?
Ustadz, dari tadi kita tuh nggak bikin onar.
Ustadz Musa yang mulia dasantun datang ke sini nyariin kalian.
Bukan untuk mencari cari kesalahan kalian.
Apakah kalian berbuat keonaran hari ini atau tidak?
Tapi Ustadz ke sini mau kasih tahu bahwa.
Penilik yang menilai pondok pesantren Kunanta.
Dan akan memberikan akreditasi untuk pesantren kunanta udah datang.
Yaudah kalau kayak gitu.
Peniliknya ajak main bola aja sama.
Juggling.
Nanti peniliknya kalian ajak main bola.
Terus Lukman nendang bola.
Kena kepala penilik.
Masuk rumah sakit.
Dan Kunanta mendapatkan akreditasi buruk.
Hore, dapat akreditasi baru. Iya. Hebat banget.
Kunanta ditutup.
Gak usah belajar lagi di Kunanta.
Alamak, sungguh mengerikan.
Sekarang kalian bertiga.
Kerja bakti, cepetan, cepetan.
Oke, ada Pak Saipul.
Ikutan politik. Nah, pondok pesantren itu nggak boleh dilibatkan dalam politik. Kagak boleh. Maksud saya poli poli Poliklinik. Ah, poligami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aja. Pak De, Positi.
Saya mau minta tolong. Mr. Sergio udah sampein belum? Ya, saya udah juga sampaikan kepada mereka. Politik pesantren sudah.
Datang. Aduh, bukan politik, tapi penilik pesantren udah dateng buat nilai pesantren Kunanta. Makanya saya minta.
Tolong Pak De sama Positi untuk rapi-rapi. Penilik. Sini sini. Penilik bukan politik. Huh.
Nilik, Pakde. Apa nilik? Bagaimana nih? Gimana dong Ustazah? Enaknya gimana?
Jadi kan cat itu masih berantakan, Pak De. Jadi Pak De tolong rapihin, terus Positi datang ke asrama.
Santriwati buat bantu-bantu mereka ya. Nanti Pak De juga ke asrama santriwan ya. Aduh Ustazah.
Bukan saya kagak mau bantu. Ini masakan buat makan santri aja ini belum pada mateng.
Bisa sih? Iya, jadi gara-gara Pak Saipul semua ini jadi berantakan. Iya. Terus kira-kira apa yang bisa
Saya bantu nih. Gimana dong? Oh, ya udah deh kalau gitu Pak De sama Positi lanjutin masak aja deh, nggak.
Apa? Mr. Sergei bantuin saya ya ke asrama. Ayo. Oh, Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ayang, ayang bubur. Ikut.
Masya Allah, ini debu tebel amat. Gak pernah dibersihin kali ini kaca jendela ya.
Bukannya sekarang jam olahraga? Oh, olahraganya udah dibatalin Pak Saiful karena pemilik.
Pesantren Kunanta mau datang. Iya, kita disuruh kerja bakti. Ya kan? Ya kan? Iya. Ah, serius? Serius.
Malah. Oke lah kalau begitu. Saya permisi dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Haikal, kamu nih sakit tahu. Lagi kenapa kalian yang kena jebakan, kan aku mau jailin, Pak. Ayo, apa siapa?
Aduh, kamu aja sih. Masuk aja sini.
Indra, Lukman sini. Indra sama Lukman aja.